Keliru telah membunuh cinta dia dan dirimu.
Ruth Sahanaya merilis album pertama pada tahun 1987 berjudul Seputih Kasih.
Ute, sapaan akrab Ruth Sahanaya, terus melambungkan berbagai hits seperti Keliru di tahun 2002.
Ute juga sempat bergabung dengan grup Tiga Diva bersama Krisdayanti dan Titi DJ di tahun 2006.
Tahun 2012, Ruth membentuk duo Truth bersama Titi DJ.
Mengejar dirimu takkan ada habisnya.
Membuat diriku menggila.
Karir Ute yang konsisten selama 30
Tahun membuat solois Glenn Fredly tergerak menggelar konser tribute to Ruth Sahanaya bertajuk Tanda Mata.
Konser Tanda Mata Glenn Fredly untuk Ruth Sahanaya akan digelar pada 30 September 2016 di Balai Sarbini, Jakarta.
Bagi Glenn, sosok Ute memiliki arti penting dalam musik Indonesia.
Bicara tentang ekosistem musik Indonesia, perjalanan dan perjalanan karir saya personal juga.
Ruth Sahanaya tidak, ya nggak bisa dilepas.
Gitu, maksudnya terhubung sangat kuat gitu.
Dan Ruth Sahanaya ini menjadi inspirasi buat saya.
Dan juga apa yang Ruth Sahanaya kerjakan itu sangat sangat sangat berhubungan dengan ekosistem musik Indonesia hari ini juga.
Maksudnya adalah orang-orang di belakang layar Ruth Sahanaya itu adalah orang-orang yang punya peranan besar.

Tapi bagi musik Indonesia. Kehormatan banget gitu ya, saya dipilih oleh Glenn untuk menjadi momen penting pertama dalam konser yang bertujuan memang untuk ekosistem industri musik Indonesia gitu ya.
Rencananya konser Tanda Mata Glenn akan dibuat setahun sekali dan dipersembahkan untuk musikus besar Indonesia lainnya.
Istiarto Sigit, Jakarta.